Tadi Babeh cerita sama saya.
Katanya Babe sekarang teh sudah tidak ada gairah hidup lagi.
Karena ditinggal Neng Citra.
Kalau Pak Haji gimana?
Gue kagak lah, soalnya gue sadar.
Gue kemarin cuman ketularan Naim aja.
Yang lagi demen sama Citra.
Gara-gara dia, gue mau dijodohin sama Ineke.
Setelah Ineke.
Jadi menurut lo gue kudu ngejar si Mae?
Mertuanya si Ojak lagi gitu.
Daripada sama Neng Citra.
Udah atuh be.
Siapa tahu Haji mau diajak mancing.
Keburu kesiangan ntar.
jangan lupa subscribe channel ini

Kenapa lu?
Lu bener, Jak.
Jak.
Alhamdulillah sehat, Mak.
Kalau anak sehat, pikiran jadi tenang ya, Mak.
Mak di sini.
Maaf, Mas, saya telat.
Yuk, mulai aja.
Bikin pastel ya.
Saya ngerem ngedadak.
Lu gak ajak si Naim sekalian tadi.
Tapi katanya Mbak Bete lagi ngamut mancing.
Udah kita aja berdua.
Bentar ya, gua ambil pancingan dulu.
Ngomong-ngomong, Om Herman udah lama ya nggak ke sini?
Waktu itu kan.
Emak nolak lamaran Om Herman buat nikah sama emak.
Ya, sejak itu Om Herman nggak pernah ke sini lagi.
Telepon.
om herman pasti kecewa mak
Oh. Om.
Roman pasti kecewa.
Ya, kalau soal itu mah.
Mak kagak tahu.
Tadi Babeh cerita sama saya.
Babe sekarang teh sudah tidak ada gairah hidup lagi.
Karena ditinggal Neng Citra.
Kalau Pak Haji gimana?
Gue kagak lah.
Gue kemarin cuman ketularan Naim aja.
Yang lagi demen sama Citra.
Setelah Ineke pindah.
Mau kagak si Ineke yang muda dan cantik itu sama gue yang udah aki-aki kayak gini?
Kalau sudah aki-aki.
Gimana, udah dapet belum mobil sewaannya?
Masa belum dapat juga?
Emak tuh berangkatnya habis asar.
Soalnya jam besuknya cuma jam 5 sore sampai jam 7 malam.
Ini Ojak lagi nunggu kabar, Mak, dari temen Ojak.
Ngecek langganannya, itu mobil bisa keluar sore ini apa kagak?
Mertuanya ya, Bang?
Udah bisa ditebak sih.
Babe kelihatannya murung mulu.
Emang gua kelihatan sakit apa?
Ono apa to, Pak?
Kok kayaknya ribut banget?
Kagak ada apa-apa, mah.
Babe lagi sensi.
kayaknya udah dikejari
mba be kenapa sih mah
Mama juga bingung.
Dari kemarin itu kelihatannya lemes saja.
Pasti gara-gara perempuan lagi nih.
aku mau ke rumah
Gue saran dong.
Lo beneran mau saran dari gua?
Ya udah gini aja.
Kalau lo masih pengen ngejar Ani, lo susulin dia ke Bandung, lo ngojek di sono.
Saran lu gak ada yang enak.
Emang gue sengaja.
Saya juga sekalian ya, Mak.
Gak usah, kan ntar mau diambil sama yang mesen.
Lagian mak juga mau pergi, mau besuk ustazah yang sakit ke rumah sakit.
Ya udah tuh, Mak.
Kayak Pak Haji kan sekarang sudah melupakan Neng Ineke.
Gue sih maunya begitu, Di.
Tapi dari dulu si Naim orangnya emang kepala batu.
Ya udah dah, kita ketemuan di mana?
Iya, gua ke sana sekarang.
Jak, mau ke mana lu?
Sekalian mau ngasih DP.
Gue mau ke rumah Kasman.
Emang lo mau ke mana?
Ke rumah Doni.
Yaudah, ntar dari sana lu jemput gue ya.